Kamu di mana?
Kang Mus jadi balik ke Bandung hari ini?
Sampai di Bandung jam berapa?
Saya sama Kang Murad mau ikut jemput.
Kita ketemu di mana?
Saya nggak jemput.
Kang Mus mau dijemput anaknya, Safira.
Akang baru dari makam Kang Bahar.
Akang selalu melakukan hal yang sama bertahun-tahun.
Sebagai tanda rasa hormat saya.
Dan rasa terima kasih saya.
Karena Kang Bahar telah meremukkan tangan saya.
Dan melempar saya ke penjara.
Saat itu saya merasa sebagai anak buah yang diperlakukan seperti sampah.
Tidak ada yang peduli.
Kecuali Kang Bahar.
Saya ke sini mau minta maaf.
Nggak perlu minta maaf.
Orang datang dan pergi itu biasa.

saya akan berhenti
saya akan berhenti
Yang diserang bukan cuma pasar.

Tukang parkir pasar bawa orang lain.
Aku.
Orang itu seperti apa?
Cuma muka sama badannya nggak hijau.

Dua anak buah Darman, mereka harus masuk rumah sakit.
Bagaimana nasib Darman sendiri?
Akan segera menyusul kedua anak buahnya.
akan segera menyusul kedua anak buahnya
Saya sudah keluar uang banyak.
Jangan kecewakan saya.
jangan kecewakan saya
Kang Darman harus dihabisi.
Ini.
jangan kecewakan saya
Saya sudah keluar banyak uang.
Semua harus kembali.
Ditambah dengan keuntungan.
rencana akang berikutnya apa
Rencana Akang berikutnya apa?
Saya akan turun langsung.
Saya nggak akan bikin pelanggan kecewa.
Saya perlu bukti.

akang sudah hampir setahun di sini
Akang sudah hampir setahun di sini.
Nggak ada rencana kembali ke Bandung?
Bukan saya yang kembali ke sana.
Tapi mereka yang menyusul saya ke sini.
Anak sama istri Akang mau pindah ke sini.
Buat urusan politik, kamu gak perlu tahu.

Tapi buat urusan bisnis.
ada tugas buat kamu
Ada tugas buat.

Kita akan atur ulang lagi semua dari.

Istri sama anak akang masih di Bandung kan?
Bukan cuma istri sama anak.
Selamat pagi, Kang.
Nggak.
Gak pakai today today.
Ada apa, Jang?
Kamu di mana?
Kang Mus jadi balik ke Bandung hari ini?
Sampai di Bandung jam berapa?
Saya sama Kang Murad mau ikut jemput.
Kita ketemu di mana?
Saya nggak jemput.
Kang Mus mau dijemput anaknya, Safira.
Cecep nggak jemput Kang Mus.
Kang Mus mau dijemput anaknya, Safira.
Bapak dulu punya motor.
Itu juga motornya motor butut.
Kamu masih muda, belum kerja, udah bisa punya motor.
Motornya motor baru lagi.
Bapak iri sama anak sendiri.
Cuma ngebandingin aja.
Esi kangen.
Apa kangen luar biasa?
Kangen luar biasa.
Mari kita selesaikan secara kekeluargaan.
Kunci dulu pintunya.
Kamu udah pulang.
Mus mau ganti baju dulu, Mak.
Nini nanyain oleh-oleh.
Cuma nyuruh Bapak lapor.
Karena udah pulang.
ya udah paham
Maaf, berarti.
Lupa. Mau ke mana?
Kang Cecep di dalam.
Kita ngobrol di dalam.
Eh, Kang Mus.
Saya boleh masuk?
Saya mau ke dapur aja.
Mak, Kang Mus udah pulang.
Kalau berangkat pakai kereta paling pagi.
Kayaknya sekarang kamu sudah sampai rumah.
Kita ke rumah kamu sekarang.
Kalau tadi kita ikut jemput, terus ke rumahnya nggak apa-apa.
Tapi kalau sekarang nggak enak.
Kang Mus masih capek.

nah module penutup
aku pukul dia